Itu kesalahan lo sendiri.
Siapa suruh kamu bawa emosi?
Satu level di bawah kemampuan lo.
Ini apa-apaan sih? Stop, stop, stop, ya, udah. Udah, Cukup. Eh, diam. Eh, udah mau ngapain lagi sih? Stop. Stop. Udah, ini gua ngomong apa? Stop. Udah, Yan, udah, Yan. Berhenti, berhenti.
Balik, balik, balik lo. Tolong panggil polisi. Balik. Dan panggil polisi untuk ngawal kita ya. Balik semuanya. Saya takut.
mendingan kalian pulang ya
Nanti di jalan, ya. Pulang!
Udah, stop. Udah.
Balik.
Jalan.
Gimana keadaan Pak B?
Masih dirawat dokter, Boy.
Gue belum nanya kejelasannya sih.
Kayaknya dokter lagi berusaha.
sedarin aja yang terbaik
Ya Allah, aku mohon kuasamu ya Allah.
Sembuhkanlah Om B.
Sang loser.
Tristan, lu awasin siapa yang teriaknya paling kencang di depan sana.
Ntar kita habisin.
Tolong jangan berisik.
Karena keributan kalian bisa jadi provokasi tindakan anarkis.
om big dari butoh

Dok, Pak B mau dibawa ke mana?
Pasien sekarang ini mau kita bawa ke ruangan ICU untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Maafin Reva ya, Pi.
Maafin Reva karena Reva pakai ini.
Biar Reva menang loh.
Reva barusan menang lawan Lady.
Reva berhasil ngalahin Lady.
Kamu mama.
Alhamdulillah ya Allah.
Kau kabulkan doaku ya Allah.
Kembalikan putriku dalam kondisi yang sehat.
Papi jangan pingsan.
Aku berhasil ngalahin Lady loh, Pi.
Papi harus sehat lagi ya.
Yah, ini aki-aki kok udah sadar sih. Ya.
Gue harus ngasih perhatian ke dia.
Mas baik-baik aja kan, Mas?
Aku khawatir banget sama Mas.
Aku senang Mas sudah sadar, Mas.
Aku senang banget Mas udah sadar.
Kalau begitu pasien akan saya bawa ke ruangan ICU.
Seneng banget ya tadi liat Reva ngalahin preman cewek itu.
Asli.
Kalau gue sih udah yakin Reva itu bakal menang.
Soalnya kan kita tahu sendiri kemampuan Reva tuh kayak gimana.
Hah, besok bakal ada pertandingan lanjutan lebih seru lagi.
Karena Mondi bakal lawan Dhani Dakar.
Dan gue yakin kalau Mondi itu bakal menang.
Kemot ada kegelutan juga eta.
Gusti nu Agung, ya Allah.
Neng, kumaha ieu teh?
Abah teh rek nikah lamun si.
Kemot kana naon.
Atuh ini mah semua gagal. Ah.
Eta push rodnya dipakai langsung pencet push rod ayo itu nyaho.
Tuh kan teh tak can pernah ngangkat saya teh.
Suruh teh manis aja lah.
Telepon teh manis.
Telepon teh manis.
Biar Teh Manis aja yang nyuruh si Kemot tidak boleh berantem ya Teteh.
Saya tidak punya nomornya.
Jangan atuh Abah.
Kunaon jangan, brother.
Bah, pertama ya.
Pertandingan ini sudah disepakati.
Dan tidak boleh digagalin.
Tidak boleh, Bah.
Yang kedua, si Kemot terpaksa bertarung dengan Denny Dakar. Kenapa?
Untuk memberi pelajaran geng Falcon.
Heeh, terus aya pan nya korbanna si Ayan.
Jadi si Kemot teh pengen gelut di pertandingan ini.
Gara-gara pengen jadi hore.
Si Kemot melakukan hal itu ya demi keselamatan orang lain.
Nah, untuk menyetop yang namanya geng Falcon.
Makanya harus fight.
Fight di atas ring.
Teu disangka, teu diduga emang si Kemot teh lelaki.
Ya, jadi Abah mau jadi nelfon apa enggak?
Atuh malah Abah dukung, Neng.
Malahan Abah nanti akan mengasih ilmu tambahan buat dia, Neng.
Ilmu salamat dunia akhirat, Neng.
Amin.
Siapa suruh kamu bawa emosi?
Satu level di bawah kemampuan lo.
Semestinya dengan gampang lo kalahkan dia.
Udah jelas-jelas gue tuh udah ngalahin dia, tau gak?
Tiba-tiba dia bangkit kayak orang kesetanan.
Gue udah bener-bener gak nyangka dia bisa kayak gitu.
Lo tau gak sih, Bang?
Gue yakin banget.
Kali ini dia cuma beruntung aja ngalahin gue.
Gue bakal ngalahin dia.